Presiden Joko Widodo akan mengajak para duta besar dari negara-negara anggota ASEAN.
Untuk menjajal kereta cepat Jakarta-Bandung pada bulan September mendatang.
Menurut Jokowi, ajakan itu berdasarkan permintaan para dubes saat naik moda raya terpadu atau MRT bersamanya Selasa pagi.
Hal ini disampaikan Jokowi di Sekretariat ASEAN Jakarta Selasa pagi.
Sebelumnya di hari yang sama, Duta Besar Negara ASEAN dan Mitra ASEAN melakukan perjalanan MRT bersama-sama dengan Jokowi.
Jokowi dan para duta besar berangkat dari Stasiun Bundaran HI di Jakarta Pusat.
Menuju stasiun ASEAN di Jakarta Selatan untuk menghadiri HUT ke-56 ASEAN yang diselenggarakan di Gedung Sekretariat ASEAN.
Sebelum naik MRT, Jokowi diberikan kartu jelajah berganda atau multi-trip card yang merupakan edisi khusus ASEAN.
Yang diluncurkan untuk memperingati HUT ke-56 ASEAN.
Tadi di dalam para duta besar minta nanti.
Mencoba kereta cepat.
Bulan depan nanti akan saya ajak juga.